PT Inka menandatangani perjanjian kredit sindikasi dengan sejumlah perbankan.
Dana ini untuk mendanai proyek pengadaan sarana kereta LRT Jabodebek.
Sindikasi ini nantinya digunakan untuk pembiayaan proyek pengadaan 31 trainset LRT Jabodebek.
Menurut Detik Finance, dana ini berperan sebagai penyedia sarana kereta.
Sejumlah bank yang memberikan pinjaman antara lain Bank BNI dan Bank Sumitomo Mitsui Indonesia.
Dengan nilai Rp4,05 triliun.
Menurut pelaksana tugas Dirut PT Inka, Muhammad Nur Sodik,
Proyek pengadaan sarana kereta LRT Jabodebek ini menelan investasi sebesar Rp5,2 triliun.
Sementara itu, PT Inka juga akan melakukan penandatanganan kerjasama dengan Filipina.
Pada Januari 2018 mendatang dalam penyediaan jenis kereta rel diesel atau diesel multiple unit.
Filipina bakal memesan 3 trainset kereta.
Dengan satu trainsetnya ada 6 gerbong.
Buatan Inka ini dengan nilai kontrak sekitar 300 miliar rupiah.
Selain dengan Filipina, PT Inka juga telah menjajaki pasar Bangladesh.
Sri Lanka dan pasar Zambia untuk mengekspor kereta buatan Indonesia ini.